Wakil Kepala Lembaga Eijkman, Herawati Sudoyo, menilai ada kebutuhan publik untuk mengetahui kandungan dan efek samping dari vaksin.
Herawati menilai pengetahuan publik terhadap kajian ilmiah soal vaksin masih kurang.
Hal ini menyebabkan masyarakat takut mengikuti program vaksinasi.
Dalam dialog mengenai vaksinasi upaya capai herd immunity, Herawati menilai salah satu kekhawatiran masyarakat akan vaksinasi disebabkan ketidaktahuan kandungan vaksin.
Dan efek samping yang berpotensi muncul setelah vaksinasi.
Karena kekhawatiran ini, Hera menilai dibutuhkan transparansi untuk memaparkan bukti-bukti ilmiah mengenai vaksin kepada publik.
Penyampaian ini dinilai mampu mengurangi bias perspektif publik terhadap kehadiran vaksin.
Kami melakukan penelitian kan di laboratorium dengan menggunakan tadi macam-macam.
Apakah kita mau lihat efek mutasi terhadap kemudian vaksin dengan fasilitas tentunya yang memadai.
Jadi.
Saya pikir semuanya itu akan bisa diterapkan dengan baik kepada publik kalau kita bisa memberikan bukti-bukti ilmiah.